Ya, pemerintah berencana mengevakuasi warga negara Indonesia yang masih berada di Wuhan, Provinsi Hubei, Tiongkok.
Evakuasi ini terkait ancaman virus corona yang kian masif menyerang dunia.
Dan lewat sambungan telepon kami sudah terhubung dengan Menteri Luar Negeri Republik Indonesia, ada Ibu Retno Marsudi.
Bu Retno, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum Mas Reinhardt.
Waalaikumsalam Bu Retno. Jadi apa kesimpulan ataupun hasil rapat yang dilakukan oleh pemerintah untuk evakuasi WNI di Wuhan ini, Bu Retno?
Oke, jadi kita melakukan rapat secara maraton beberapa kali.
Dan tadi sore sekitar pukul 4 di Bandara Halim Perdana Kusuma kita melakukan rapat terbatas dengan Presiden Republik Indonesia dengan beberapa menteri.
Dan kita melaporkan hasil rapat maraton kita.
Dan Bapak Presiden sudah memerintahkan agar evakuasi WNI di Provinsi Hubei dapat dilakukan sesegera mungkin.
jadi perlu saya sampaikan
Sampaikan bahwa evakuasi tidak hanya dilakukan bagi warga negara Indonesia yang berada di Wuhan, tetapi di juga beberapa titik yang berada di dalam Provinsi Hubei.
Jadi ada 7 titik dalam status karantina di mana warga negara kita ada.
Dan kita insya Allah akan evakuasi saudara-saudara kita tersebut.
Oke, sesegera mungkin ini definisinya kapan, Bu Retno?
Karena tentu publik juga ingin tahu lebih.
Jelas kapan kemudian pemerintah langsung mengevakuasi WNI di Provinsi Hubei?
Jadi pertama bahwa sekarang kita terus secara intensif melakukan koordinasi dengan otoritas Tiongkok mengenai semua masalah perizinan.
Kemudian yang kedua, tadi saya sampaikan bahwa evakuasi dilakukan tidak hanya di Wuhan, tetapi juga titik-titik lain di Provinsi Hubei.
Masih di dalam satu provinsi.
Nah, dapat diketahui bahwa misalnya di titik yang berada di NC, dari NC ke Wuhan itu jaraknya adalah ratusan kilometer.
Belum lagi kemudian kita merencanakan secara detail titik kapan, jam berapa bertemu di Wuhan dan sebagainya.
Jadi tentunya kita memerlukan persiapan, tetapi intinya adalah ingin kita yakinkan pemerintah bekerja keras, kita memberikan perhatian yang besar.
Dan kita akan mengevakuasi sesegera mungkin.
Dan dapat saya sampaikan juga bahwa untuk masalah logistik misalnya kemarin banyak sekali perhatian yang diberikan kepada ketersediaan logistik atau keperluan sehari-hari.
Saudara-saudara kita yang sudah semakin menipis, alhamdulillah sekarang sudah bisa ditambah pasokan dari logistik tersebut.
Sehingga kita sekarang.
Konsentrasi kepada upaya untuk evakuasi.
Oke, jadi belum tentu evakuasi itu dilakukan pada hari Sabtu seperti informasi yang beredar pada hari ini, Bu Retno.
Oke, sesegera mungkin.
Sebelumnya Presiden mengatakan untuk evakuasi ini ada prosedural yang harus dilewati.
Prosedural seperti apa sebetulnya Bu Retno? Apakah ini berkaitan dengan kemudian perizinan kah?
Atau kemudian koordinasi dengan pemerintah Tiongkok seperti apa, Bu?
Tentunya betul sekali apa yang dilakukan oleh Bapak.
Yang disampaikan Bapak Presiden.
Bahwa tentunya semuanya ada perizinan, ada koordinasi dan sebagainya.
Sekali lagi, satu, status lockdown.
Yang kedua adalah warga negara kita tidak hanya berada di Wuhan,
Tetapi juga di 7 titik yang berada di Provinsi Hubei.
Sehingga memerlukan koordinasi dengan otoritas setempat, dengan koordinator PPI di beberapa titik.
Kita ada 9 koordinator di Provinsi Hubei.
Dan hampir setiap hari kedutaan kita di Beijing melakukan komunikasi dengan mereka.
Jadi sekali lagi kita berupaya kalau semuanya selesai pastinya saudara-saudara kita akan kita evakuasi sesegera mungkin.
Oke, dari opsi yang muncul dijemput langsung di Wuhan atau di Provinsi Hubei atau bergeser ke tempat yang lain.
Opsi mana yang kira kira paling memungkinkan untuk dilakukan?
Evakuasi oleh pemerintah Republik Indonesia?
Pada titik ini saya belum dapat menyampaikan opsi mana yang akan kita ambil.
Tetapi tentunya yang akan kita ambil adalah yang secepat mungkin dan seaman mungkin.
Oke, tapi rencananya memang dengan menggunakan tiga pesawat, di antaranya adalah pesawat milik TNI
Oh, itu betul Bu Retno bahwa itu.
Sekali lagi termasuk mengenai
Masalah modalitas dan sebagainya, semuanya sedang dimatangkan.
Oke, artinya ada kendala, Bu, untuk kalau kemudian memang ini mau dilakukan evakuasi atau seperti apa sebetulnya?
Sebenarnya bukan kendala, tetapi sekali lagi ada prosedur yang harus dilakukan. Oke.
Oke, prosedur yang harus dilakukan.
Baik, Bu Retno Marsudi, terima kasih.
Kita akan tunggu Bu Retno kapan kemudian pemerintah melakukan evakuasi terhadap WNI di Wuhan.
Dan juga sejumlah titik lain di Provinsi Hubei.
Terima kasih Bu Retno Marsudi, Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.